Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum. Saya ke Zainal Arifin Mochtar.
Ahli hukum tata negara dari UGM. Bung Uceng, jadi kalau Anda lihat memaknai tiga hakim
Dissenting, 5 hakim tiga yang berbeda pendapat. Gimana Anda memaknai perbedaan itu?
Iya, begini Bang Budiman, saya kira mempelajari MK paling tidak kalau kita tarik sampai ke belakang ya.
Sedikit agak ke belakang, misalnya 2017, kita bisa lihat untuk perkara perkara yang ada bau politiknya.
Itu biasanya MK mencoba cari titik tengah. Di tengah. Ya, dalam beberapa perkara titik tengah.
Jadi contoh misalnya KPK, ketika KPK mau diangket, ya.
Putusan MK itu kan keluar dari mainstream karena mengatakan oke, KPK silahkan diangket, tapi titik.
Tengahnya adalah jangan angket khusus untuk penyelidikannya, untuk penegakan hukumnya.
Atau kasus Cipta Kerja deh, Bang Budiman. Titik tengahnya itu adalah dia ditolak, ya, dia diterima.
Permohonan diterima tapi berlaku secara conditionally constitutional.

titik ini mengatakan menolak titik ini mengatakan menolak titik ini mengatakan menolak titik ini mengatakan menolak
Menerima sepenuhnya, maka dicari seakan-akan titik tengah. Kalau kita lihat di
Dissenting opinion kemarin pun menurut saya itu kan titik tengah karena sama sekali tidak dimintakan.
Oleh pemohon satu maupun pemohon dua, pemohon tiga. Karena kan yang diminta pemohon satu dan pemohon
3 itu adalah pembatalan Gibran, ya, dan diskualifikasi untuk 02. Yang itu saya pun.
Ketika membaca pertama kali saya pikir ini nyaris mustahil dilakukan. Kenapa? Karena MK.
Kalau MK mau mendiskualifikasi Gibran atau mau membatalkan Gibran, harusnya bukan melalui PHPU.
Harusnya melalui PUU. Dan itu sudah berulang kali diuji ulang, termasuk yang diujikan oleh Denny dan
Saya, itu MK kekeh untuk mengatakan putusan 90-nya sudah benar. Jadi rasanya memang agak mustahil.
Kalau putusan 90 mau dibatalkan dalam tanda kutip, tetapi melalui program yang lain, bukan program.
PUU tapi melalui program PHPU. Dan itu yang membuat saya kira memang titik tengah itu.
Tanda kutip untuk memenangkan misalnya permohonan.
amerika tengah menyerang ini benar dan tadi terang terang ya cara menarik juga ini zat bagian ppchai
Itu yang pertama, Bang.
Teori yang menjelaskan soal hakim.
Progresif, mana yang melakukan pendekatan.
Ada konsep yang namanya judicial heroes.
Ada hakim yang kemudian.
Mau mencari atau melakukan upaya-upaya.
Lalu kemudian ada juga konsepsi.
Soal hakim di Amerika yang menjelaskan bahwa.
Dengan ideologi yang dianut oleh hakim.
Ketika berbicara soal port divided.
Hakim MK sebenarnya menurut saya.
Satu hakim yang kelihatannya
Mau berperan judicial heroes.
Menurut saya ya, kita tidak bisa mengatakan.
Bahwa tiga hakim yang dissenting.
Semua orang yang mau melakukan perbaikan luar biasa.
Belum tentu. Karena bisa jadi juga.
Salah satu atau salah duanya itu adalah.
Kemarin saya membahasakannya adalah.
Posisi tengah, tapi kemudian gagal untuk menarik.
Kalau dikatakan putusan MK clear.
Menurut saya tidak. Kita bisa.
Poin 3 15 8, di situ jelas lima.
Hakim MK mengatakan bahwa.
Dalam kasus bansos.
Tidak benar secara etis. Cuma.
Kata hakim. Tidak ada standarisasinya.
Besar pada hakim. Saya nggak tahu nih.
Bagaimana mungkin kemudian pelanggaran etik.
Pelanggaran biasa yang tidak bisa dihukumi secara
Poin itu. Nah, yang kedua.
Oke, baik. Sebentar saya pindah ke Pak Maru dulu, Bang Uceng.
Kebiasaannya adalah untuk putusan-putusan.
Dissenting. Benarkah anggapan itu?
Strategis sebenarnya dan akan menentukan.
Substansi putusan itu kalau.
Lima orang sudah oke itu sudah firm. Firm.
Bahwa ada pandangan seperti ini terhadap.
Kasus ini. Jadi kalau saya melihatnya.
Melihat pelanggaran itu sebagai pelanggaran yang
Biasa yang di mana hakim.
Ada hakim yang melihat bahwa itu tidak bisa.
Kalau kita lihat pertimbangan hakim.
Yang lima itu ada.
Pelanggaran-pelanggaran masalah bansos.
Agar pengaturannya nanti lebih baik.
Dan juga aparatur yang nanti.
Direkomendasikan juga oleh putusan itu.
Ini tidak bisa ditolerir bahwa ada pelanggaran.
Ini harus diberikan.
Putusan ini ke depan.
Sepertinya kita terlalu permisif.
Terhadap keadaban pemilu yang lebih baik.
Jadi standar demokrasi kita.
Permisif terhadap pelanggaran. Ini dampaknya.
Nanti pada pemilu pemilu.
Kalau aturan tidak diperbaiki atau pandangan.
Hakim tetap sama. Ini jadi masalah.
Baik, Pak Otto, kalau saya tanya,
Kasus MK itu ditempatkan.
Dissenting seperti kata Pak Hadam Zulfa.
Tadi itu saya kira ini kan suatu perbedaan.
Pendapat dari hakim itu terhadap suatu soal.
Yang kalau sudah diputuskan.
Catatannya itu tidak menjadi homework, menjadi PR untuk perbaikan.
Ya tentu bisa menjadi perbaikan orang melihat.
Tetapi secara menyeluruh utuh.
Putusan daripada hakim sendiri yang mutlak.
Hukum acara. Dan mengakibatkan.
Sekarang kita mengetahui bahwa seharusnya kan.
Normanya kan menurut undang undang pemilu kan.
Kalau mengenai PHPU harus ke MK.
Pelanggaran ternyata bisa diuji oleh.
Mahkamah Konstitusi. Pertanyaannya adalah, lantas.
Bawaslu, oke. Bawaslu, karena kalau begitu.
Orang nanti bisa tidak pergi ke
Karena toh juga diuji oleh MK. Itu persoalan.
Putusan MK itu adalah sah, tapi ada.
Perlunya lembaga kepresidenan, perlunya.
Itu akan hilang begitu saja? Jawabannya.
Setelah jeda berikut ini. Putusan Mahkamah Konstitusi yang menolak